Karena kedua orang tuamu menyembunyikan kitab itu dengan cerdik.
Di dalam bajumu, Sari.
Aku akan bertemu dengan anak itu.
Setelah aku bertemu dengan ibunda.
Aku akan meminta agar dia meridhokan Rangga Soka.
Amin ya Allah ya Rabbal Alamin.

Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum.
Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum. Ya Allah, aku memohon kepadamu.
Berikanlah aku petunjuk.
Di mana keberadaan Bunda Ratu Subang Larang?
Aku sangat rindu padanya, ya Allah.
Aku sangat ingin menemui dan bersujud di kakinya.
Tolonglah beri petunjuk kepadaku ya Allah.
Kalau Bunda masih hidup.
Mudahkanlah langkahku untuk menemukannya, ya Allah.
Beri kemudahan kepadaku.
Untuk bersujud di kakinya ya Allah.
tadi ada apa
Ada yang aneh, Syekh Guru.
Seperti ada yang mengikuti kita.
Jangan-jangan ini berkaitan.
Dengan mata Rangga Soka.
Dewata menganugerahiku dengan mata yang sangat hebat.
Mata yang tidak pernah meleset dengan mengincar sasaran.
Mata yang tidak bisa ditipu oleh sulap murah.
Mata yang bisa membedakan mana manusia.
Dan satu lagi kelebihan mataku.
Aku bisa mengenali dan menguasai jurus lawan.
Apa yang Raden lihat?
Ada makhluk Allah.
Yang sedang mengikuti kita.
Dari kalangan jin.
Mereka mengikuti kita, Syekh Guru.
Mereka bisa melihat kita.
Aku bisa melihat kalian.
Kalian ada di sana.
Dan di sana.
Sekarang kau telah menguasai jurus lintas ragawi.
Barang siapa yang terkena jurus ini.
Dan mereka tidak mempunyai jurus sebaliknya.
Mereka akan mati.
Dalam satu hari satu malam.
terima kasih ibu
Sekarang aku akan balas dendam.
Atas kematian orang tuaku.
Aku akan menjaga.
Aku takut. Jangan.
Akan melindungi kita.
ibu aku takut
Biarkan orang tuamu tenang.
Di alam kuburnya.
Tapi kenapa orang itu membunuh orang tua?
Aku guru. Apa solarang?
Saat itu, orang tuamu belum menguasai jurus itu.
Tetapi mereka menyimpannya secara baik agar tidak jatuh ke tangan orang yang jahat.
Dan sekarang ini kau telah menguasai jurus itu.
Seperti apa yang diinginkan kedua orang tuamu.
Orang jahat seperti itu harus dimusnahkan, Guru.
Aku akan tetap membalas kematian orang tuaku.
Sebab orang tuaku tidak bersalah apa-apa.
Aku akan mencari pembunuh itu.
Muridku, ke mana kau akan mencari orang itu?
Sedangkan kau sendiri tidak tahu namanya.
Dan tidak satu orang pun tahu siapa orang itu.
Aku pasti akan menemukannya.
Meskipun waktu itu dia memakai penutup wajah.
Aku ingat mata pembunuh itu.
Dan aku tidak akan pernah melupakannya.
Tenangkan dirimu dulu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.

الحي القيوم. لا تأخذه.
jangan kelihatan secara berumur anak

Dzalladzi yashfa'u.
dan melihat anak anaknya
أيديهم ولا خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده.
Wa huwal aliyyul azim. Shadaqallahul azim. Ampun.
Ampuni kami, ampuni.
Kalian, kami akan ampuni kalian.
Jika kalian berjanji tidak akan mengganggu manusia lagi.
Baik, aku tidak akan mengganggu manusia lagi.
Syekh Guru, sebaiknya sekarang kita melanjutkan perjalanan kita.
Tujuan kita sekarang ke Kerajaan Kumbang.